Ini yang sedang ramai diperbincangkan.
Belakangan ini gaya politik menyerang dilakukan calon presiden petahana Jokowi dalam kampanyenya.
Beberapa waktu yang lalu Presiden mengatakan ada tim sukses yang menyiapkan propaganda ala Rusia.
Capres nomor urut 01 tersebut mengatakan perpolitikan di Indonesia dipenuhi banyak fitnah dan kabar bohong alias hoax.
Hal itu diungkapkan Jokowi dalam deklarasi Forum Alumni Jawa Timur di Tugu Pahlawan, Surabaya, Jawa Timur.
Sabtu lalu, Jokowi menyebut persoalan terkait banyaknya hoax dan fitnah itu.
Karena adanya upaya adu domba ala asing yang disiapkan oleh tim sukses.
Hanya dia tidak mengungkap secara gamblang tim sukses mana yang dimaksud presiden.
Problemnya adalah ada tim sukses yang menyiapkan sebuah propaganda.

yang namanya propaganda rusia
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan fitnah.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan dusta.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan hoax.
Ini yang harus segera diluruskan oleh Bapak Ibu sekalian sebagai intelektual-intelektual.
Kesempatan, Jokowi kembali menyerang lawan politik.
kita ini gerak gerakan gerut gerakan pertumbuhan ini kelihatan sekali kok
Agar jangan sampai ada yang mengatakan negara Indonesia sebagai
Negara miskin, sebab Indonesia kini sudah.
Menjadi bagian dari G20, yaitu kategori bagi negara.
Dengan perekonomian besar di dunia. Jangan sampai kita ini pesimis. Kita gerakan growth, gerakan pertumbuhan itu kelihatan sekali kok. Ada yang ngomong Indonesia bubar. Ada yang ngomong Indonesia punah. Yang benar aja, yang benar aja. Bagaimana kita ingin membawa sebuah negara besar seperti ini?
Kalau mengiringi dan mengajak masyarakat dengan pesimisme-pesimisme seperti itu.
Sesulit apa pun tantangan yang kita hadapi, kita harus optimis.
Dan itu adalah sifat-sifat entrepreneur.
Swasta. Masa
Yang bilang Indonesia.
Indonesia bubar, Indonesia.
Pembangunan. Ya.
Bubar sendiri saja, punah sendiri saja.
Tapi jangan ngajak-ngajak kita rakyat Indonesia.
Ya, pidato keras presiden ini menanggapi pernyataan rivalnya Prabowo Subianto.
Dalam pidatonya di Sentul Bogor pada Desember lalu, Ketua Umum Partai Gerindra ini mengatakan Indonesia akan punah.
Jika ia dan Sandiaga Uno kalah dalam pemilihan presiden atau pilpres.

jika ia dan sandiaga uno kalah dalam pemilihan presiden atau pilpres dua ribu sembilan belas

Pernyataan Jokowi yang menyindir Prabowo adalah bentuk kepanikan.
Menurut BPN, pernyataan itu dilontarkan untuk menaikkan elektabilitas petahana yang stagnan.
Anggota Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Fadli Zon mengatakan pernyataan Jokowi semakin hari semakin ngawur.
Fadli menyebut Jokowi mulai frustasi sehingga mulai melontarkan pernyataan-pernyataan yang tidak sesuai fakta.
Menurut Fadli, sebagai calon presiden tidak seharusnya Jokowi mengeluarkan pernyataan-pernyataan yang tidak berdasarkan fakta.
Fadli pun membantah BPN menggunakan jasa konsultan dari Rusia.
Fadli membuka kemungkinan ajakan untuk melaporkan Jokowi karena pernyataan tersebut.
Begini, desperate people can do desperate thing. Jadi ini udah desperado, ya, udah desperate. Mungkin karena elektabilitasnya nggak naik-naik, jadi dengan segala macam cara untuk
Menaikkan elektabilitas itu. Saya kira makin hari itu makin ngawur kalau menyerang itu. Petahana itu di dalam politik itu biasanya justru yang paling
Elegan. Dia berbicara ini yang sudah saya hasilkan.
Ini janji saya, ini yang saya sudah hasilkan.
Tapi kalau ada petahana menyerang kayak gini karena memang berarti tidak ada prestasinya yang bisa dibanggakan lagi.
Ada, itu kan fitnah.
Kalau betul ada satu pernyataan seperti itu, nanti kita periksa, kita kaji, bisa kita laporkan.
Karena itu jelas fitnah dan hoax.
Nggak ada pakai konsultan Rusia apalagi.
Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Maruf menegaskan gaya komunikasi Jokowi.
Saat ini bertujuan untuk membongkar strategi lawan yang dianggap menyerang petahana dengan berita bohong.
Juru bicara Tim Kampanye Nasional Jokowi, Aceh Hasan Syazili, mengatakan gaya komunikasi Jokowi yang mulai reaktif ditujukan untuk Prabowo Sandiaga.
TKN Jokowi berupaya agar rakyat mengetahui hal yang sebenar-benarnya berdasarkan data dan bukan berita bohong.
TKN Jokowi juga menduga pihak Prabowo memakai strategi propaganda fire hose and falsehood yang dipakai oleh Presiden Trump.
Ya, saya kira ini bukan.
Bukan sebagai strategi ya.
Ini adalah sebagai bentuk klarifikasi kepada publik.
Karena selama ini Pak Jokowi selalu diserang dengan berbagai isu hoax ya.
Kemudian disampaikan data-data yang tidak tepat ya.
Kemudian data-data yang tidak objektif.
Kan Pak Jokowi harus meluruskan.
Di samping memang kami menduga ya.
Apa yang kita kenal dengan strategi Fair House.
Itu adalah sebuah strategi yang sebetulnya mirip-mirip dengan apa yang dilontarkan oleh kubu
Ya, sementara itu Kedutaan Besar Rusia di Jakarta membantah pihak Rusia ikut campur dalam kampanye pemilihan presiden di Indonesia.
Lewat akun Twitternya, kedutaan Rusia menilai istilah propaganda Rusia yang direkayasa pada pemilihan presiden 2016 di Amerika Serikat sama sekali tidak berdasarkan realitas.
Menurut pakar komunikasi politik.
Gun Gun Herianto, agresivitas Presiden Jokowi dalam menyerang lawan politiknya dinilai sebagai langkah yang wajar karena Jokowi dalam hal ini hanya mengcounter apa serangan yang diarahkan kepadanya.
Menurut saya sebuah hal yang wajar ya dalam kontestasi.
Kenapa? Kontestasi itu kan pasti ada dialektika dan namanya dialektika relasional dan itu lumrah.
Ketika misalnya ada narasi yang menyerang, pasti ada kontra narasi.
Dan itu harus kita maknai sebagai sebuah kompetisi.
Kalau yang Pak Jokowi ini masuk kontra narasi atau narasi?
Kontra narasi ya.
Karena bagian yang disampaikan kan sebenarnya meng-counter apa yang kemudian kerap kali dituduhkan.
Ya, setelah sanksi DKPP kepada Bawaslu atas dugaan mahar politik yang pernah disampaikan oleh Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Apakah ini akan ada babak baru dugaan pengungkapan dugaan mahar politik Sandiaga Uno kepada beberapa partai?
Usai jeda berikut tetap bersama kami.